Terima kasih Anda masih bersama kami.
Aku ingin punya rumah sendiri. Kalimat ini tentu sangat berarti dan merupakan ungkapan keinginan hampir semua orang.
Memiliki rumah sendiri merupakan impian dan idaman kebanyakan orang dan saya akan mengulasnya untuk Anda saatnya.
Aku punya rumah sendiri di usia muda.
Dan usia produktif saat ini menjadi saat yang tepat untuk menabung dana membeli rumah.
Menunda membeli rumah hanya akan memberatkan dana yang perlu dikumpulkan.
Jika tidak berinvestasi pada instrumen yang memberikan return lebih tinggi daripada kenaikan harga rumah.
Dan di sini adalah kata kuncinya, kita harus tetap berinvestasi pada instrumen yang memberikan return yang lebih tinggi daripada kenaikan harga rumah.
Karena rumah ini setiap tahunnya pasti naik harganya.
Dan ini adalah beberapa alasan tidak menunda rencana beli rumah.
Yang pertama adalah.
Harga rumah pastinya naik terus ya.
Dan memang kalau misalnya kita lihat harga rumah ini terus naik karena lokasinya.
Lokasinya semakin strategis, tentunya rumah ini akan semakin mahal.
Dan kondisi ini biasanya didukung oleh lokasi yang potensial dan semakin lama menunda untuk membeli rumah semakin sulit.
Menjangkau harga rumah dan semakin besar juga dana yang harus disiapkan.
Dan yang kedua adalah usia kita terus bertambah.
Semakin lama menunda.
Rencana membeli rumah, semakin sedikit waktu yang kita miliki untuk mengumpulkan dana.
Selain itu memutuskan mengajukan KPR dan juga KPA juga semakin kecil.
Kemungkinan pinjaman kita diterima karena batas usia pelunasan kredit biasanya adalah ini 55 tahun.
Jadi kalau kita menunda pembelian rumah tidak akan membantu meningkatkan kemampuan membeli.
Karena walaupun penghasilan meningkat, tetapi harga rumah juga terus meningkat.
Dan yang ketiga.
Adalah lahan perumahan ini semakin sedikit.
Tentunya kalau misalnya kita mempunyai uang, banyak sekali orang-orang yang membeli rumah bukan hanya satu, dua.
Tetapi mereka juga membeli apartemen dan juga rumah-rumah lainnya untuk investasi.
Karena itu lahan perumahan semakin sedikit.
Dan tingginya permintaan akan tempat tinggal membuat para developer ini juga semakin agresif mengembangkan properti.
Semakin lama menunda, semakin sulit kita menemukan lahan perumahan dengan lokasi strategis dengan harga.
Mempunyai rumah. Dan yang ketiga adalah suku bunga kredit pemilikan rumah atau KPR ini sangat tinggi.
Apalagi sekarang BI rate terus naik.
Lalu KPR dan juga KPA ini juga akan naik terus.
Dan kenaikan bunga KPR ini juga mengikuti suku bunga acuan Bank Indonesia.
Dan kita akan melihat skema bunga KPR.
Ini sebenarnya ada dua skema.
Yang pertama adalah bunga fix atau fixed rate.
Kalau misalnya di bank Anda bisa tanya fixed rate-nya.
Jadi ini adalah bunga tetap yang diberikan oleh bank dalam jangka waktu tertentu.
Ini Anda bisa mengajukan dalam jangka waktu kira-kira 5 tahun.
Dan seterusnya akan dijadikan floating rate.
Nah, ini adalah bunga floated atau floating rate.
Jadi bunga yang mengambang yang diberlakukan jika memberlakukan bunga fix sudah berakhir.
Dan tentunya dua kategori bunga dari bank ini akan semakin tinggi karena Bank Indonesia terus menaikkan suku bunga acuannya.
Dan kita juga mempunyai beberapa tips untuk membeli rumah impian Anda.
Yang pertama tentunya adalah budget ya.
Hal pertama yang bisa dilakukan, menentukan harga rumah yang kalian inginkan.
Tentukan target yang masuk.
Akal dan sesuai dengan penghasilan kita agar meringankan dan coba cari lokasi yang menawarkan harga rumah terjangkau.
Misalnya di daerah pinggiran Jakarta seperti Depok, Tangerang, ataupun Bekasi.
Dan yang kedua ini adalah yang paling susah.
Menabung uang muka atau DP ya.
Jadi kalau misalnya kita tahu untuk mendapatkan KPR ataupun KPA, kita harus mempunyai uang muka dulu atau down payment.
Dan yang ketiga adalah mencari penghasilan tambahan.
Kalau misalnya memang kita sudah punya kerja tetap.
Kalau misalnya kita harus mendapatkan penghasilan tambahan, kita juga bisa menjadi freelancer di weekend untuk menambah penghasilan tambahan.
Dan tentunya berinvestasi ini sangat penting karena investasi ini akan menghasilkan uang.
Dan menghemat biaya hidup.
Ini juga tentunya harus menghemat.
Dan juga melihat bagaimana kita harus tetap mencatat pengeluaran kita untuk melihat bagi porsi mana yang harus dihemat.
Dan porsi mana yang tetap untuk menjaga lifestyle kita supaya penghematan ini juga bisa berlangsung jangka panjang.
Tentunya membeli rumah memang bukan hal semudah membeli pakaian ataupun barang lain.
Harga rumah yang mahal agak menyulitkan bagi pekerja muda untuk bisa membeli secara tunai.
Dan tentunya kita juga mempunyai tips lebih lanjut dan kita akan melanjutkan dialog kita bersama dengan perencana finansial.